Jumlah pasien COVID-19 di Jawa Timur yang meninggal dunia mencapai 616 orang dan tercatat sebagai jumlah terbanyak se-Indonesia.
Wabah virus corona di Jatim sebagai fenomena gunung es karena di Tenggara masih banyak warga yang belum menjalani swab PCR di seluruh wilayah Jawa Timur.
Data yang dirilis gugus tugas nasional percepatan penanganan COVID-19 di Indonesia menyebut.
Sejak 4 hari terakhir, jumlah pasien COVID-19 yang meninggal di Jawa Timur jumlahnya terbanyak secara nasional dengan total 616 pasien meninggal dunia.
Ketua Tim Kuratif Gugus Tugas COVID-19 Jawa Timur, Joni Wahyudi mengatakan dari 100 ribu warga yang dilakukan swab PCR, 134 di antaranya dikonfirmasi positif COVID-19.
Sementara itu jumlah pasien yang sembuh dan dikonfirmasi negatif virus corona di Provinsi Jawa Timur jumlahnya juga.
Terus meningkat, yakni sebanyak 2.254 pasien.
14 Juni ini adalah 133,8. Itu artinya setiap 100.000 penduduk.
Itu ada yang positif menderita coronavirus sebanyak 133,8 atau 134 orang. Kalau kita menganut teori iceberg phenomenon itu, atau gunung es, ini yang terperiksa ya, yang kita ketahui.
Masih banyak yang di bawah yang tidak terketahui.
Jadi kita hidup di dalam lingkungan yang penuh dengan orang-orang yang
Kemudian kalau kita lihat kasusnya, kasus yang meninggal juga.
Bana.